Kepolisian daerah Metro Jaya meminta warga untuk tidak mendekati rumahnya yang terbakar.
Hal ini ditujukan agar kepolisian bisa menyelidiki penyebab terbakarnya depo Pertamina Plumpang.
Meski demikian, polisi hingga saat ini belum meminta keterangan kepada pihak Pertamina.
Tim Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri mendatangi permukiman warga di Kelurahan Rawabadak Selatan, Kecamatan Koja, Jakarta Utara pada Sabtu pagi.
Puluhan rumah di wilayah ini turut terbakar setelah depo Pertamina Plumpang meledak pada Jumat malam.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Trunoyudo mengimbau warga untuk menjauh dari lokasi kebakaran.
Para tim Puslabfor Polri masih menyelidiki peristiwa kebakaran ini.
Trunoyudo menambahkan Rumah Sakit Polri Kramat Jati saat ini sudah mendirikan posko disaster victim.

Identification atau DVI untuk identifikasi korban tewas kebakaran depo Pelumpang.
Posko DVI akan menerima data antemortem dan postmortem jenazah korban tewas kebakaran Depo Plumpang.
Ini akan melakukan proses penyelidikan.
Tentu ada mekanisme dari pemadaman, pendinginan.
Kemudian ada health and safety in front yang nanti bersama dari Pertamina clear.
Baru tim laboratorium forensik, Inafis, akan turun untuk melakukan pendalaman secara saintifik.
Kemudian juga ada langkah-langkah dari tim kedokteran forensik.
Ini semalam ya.
Ini sudah ada 14 kantong jenazah.
Yang diterima tentu akan melakukan langkah-langkah identifikasi seperti amdal.
Kemudian juga tim DVI juga membentuk posko ya, di Rumah Sakit tingkat 1 Sukanto.
Tentunya untuk memberikan layanan kepada keluarga korban yang nantinya untuk mencari korban-korban khususnya yang meninggal.